Banjir bandang yang menerjang Kota Bandung Selasa sore membuat ratusan rumah dan puluhan kendaraan rusak berat.
Banjir yang membawa lumpur ini juga membuat warga kesulitan air bersih.
Pasca banjir bandang kemarin sore, sejumlah rumah yang terkena dampak paling parah memang berada di kawasan Kelurahan Jatihandap, tempat saya berdiri saat ini.
Anda bisa melihat di sekeliling saya ini ada lumpur yang dibawa oleh banjir bandang yang terjadi kemarin sore.
Dan kita akan coba melihat seperti apa kondisi rumah warga yang memang di sini merupakan salah satu daerah yang terdampak yang cukup parah di akibat banjir bandang kemarin.
Kita coba mendatangi salah satu rumah untuk melihat seperti apa kondisi rumah tersebut.
Nah, bisa lihat ini depan saya ini nampaknya warga masih terus melakukan pembersihan dan itu ada bekas-bekas lumpur.
Kita coba saja bertanya langsung kepada pemilik rumah ini.
Ini dengan Bapak siapa ini, Pak?
Pak Rahim, ini gimana ceritanya Pak banjir pada kemarin sore itu Pak?
Begini, kemarin sore ini banjirnya sangat serentak sekali dengan sebegitu besarnya.
Maka seluruh yang ada di sekitar RW 03 semuanya nggak kebela itu serentak sebabnya ya barang-barangnya ya barang-barangnya. Tiba-tiba aja gitu, Pak.
Kebutuhan sekarang yang paling perlu nih apa nih, Pak?
Ya, menurut kebutuhan ini ya rupanya istilah untuk.
Pakaian, makanan, ya cuma itu aja lah dulu.
Sementara air bersih ya memang perlu.
Sebab di sini putus itunya, Belum ada airnya, air bersih belum ada gitu. Belum ada sama sekali.
Nah, begitu. Pak Kaim, sebelumnya sudah pernah banjir nggak sih Pak di daerah sini apa?
Pernah memang tahun 82 dulu.
Ketemu lagi sekarang tahun 2018.
Berarti sebelum-sebelumnya di tahun 80 belum pernah ada banjir sama sekali sebesar ini, Pak?
Paling besar sekarang.
Juga kecil, nggak sebesar begini.
Nah, yang besar sekali sekarang baru sekarang sampai setiap rumah yang tinggi juga sekarang hampir masuk semuanya.
Terima kasih banyak Pak Kaim, semoga dapat bantuan segera ya.
Ya, itulah kira-kira salah satu rumah yang terdampak cukup parah di Kelurahan Jatihandap, Kota Bandung ini.
Memang nampaknya kebutuhan air bersih dan juga kebutuhan sandang seperti pakaian dan lain-lain ini cukup dibutuhkan.
Dan ini tentunya harus menjadi perhatian pemerintah agar bantuan segera.
Datang kepada warga sehingga mereka bisa kembali melakukan aktivitas seperti biasa.
Franky Wijaya, Bandung.